Yoga menjadi gaya hidup yang populer dalam beberapa tahun ini.
Meski termasuk dalam kegiatan berolahraga.
Tidak sedikit pula masyarakat yang menikmati yoga.
Agar bisa eksis di media sosial.
Yeni Christine, wanita asal Bandung ini.
Sejak 2003 lalu bergelut dengan yoga.
Kini ia adalah salah satu pelatih yoga terkenal di Indonesia.
Bahkan di Asia.
Di laman media sosial miliknya,
Ia pun sering memamerkan pose-pose sulit dalam dunia yoga.
Belakangan, menurutnya yoga juga sering digunakan orang.
Sebagai ajang narsis di media sosial.
Satu foto yang ia upload bisa disukai ribuan orang.
Sebenarnya olahraga, tetapi bukan hanya olahraga saja.
Kan ada meditasinya juga.
Terus yang membedakan dari segi olahraganya itu adalah awareness.
Kalau biasanya di olahraga lain kita cuma ngeliat.
Lalu berusaha melakukan.
Saja apa yang terlihat.
Tapi kalau dari yoga.
Kita ngelihatnya lebih dari dalam lagi.
Jadi seolah-olah dari otot dalamnya gitu.
Zaman sekarang banyak yang narsis ya.
Ada yang ya untuk bisa biar bisa eksis di Instagram.
Posenya beda-beda gitu.
Zaman sekarang banyak banget lah.
Yoga telah menjadi salah satu olahraga yang diminati kaum urban.
Tak hanya sebatas olahraga,
Yoga juga dianggap efektif untuk menyeimbangkan kesehatan jiwa.
Raga, dan pikiran.
Pujiastuti Sindu mengatakan.
Yoga sudah mulai masuk ke Indonesia pada tahun 60-an.
Namun kala itu,
Yoga hanya dianggap sebagai salah satu metode penyembuhan semacam tai chi.
Kepopuleran yoga sebagai gaya hidup di Indonesia.
Baru terasa sekitar 10 tahun ke belakang.
Dan setiap tahunnya.
Semakin banyak gaya atau aliran yoga yang bisa dipilih.
Kalau bisa saya simpulkan.
Yang sekarang banyak berkembang di dunia.
Itu adalah style yang Hatta.
Yoga lewat penguasaan badan dan nafas.
Nah, tapi dengan perkembangan dunia modern ini.
Si Hatha Yoga ini juga dia semakin banyak variasi dari style-style melakukannya.
Seperti misalnya ada style yang mengalir ya seperti tarian.
Jadi satu nafas, satu gerakan.
Itu yang dinamakan sebagai style hatha yang bersifat vinyasa atau flow.
Nah, Vinyasa ini juga banyak juga, banyak.
Banyak juga metode-metode mengajarkannya.
Karena setiap sekolah.
Setiap sekolah yoga dia punya pendekatan yang tersendiri lah.
Ada banyak alasan mengapa seseorang tertarik melakukan yoga.
Ada yang hanya ingin berolahraga supaya sehat.
Ada yang serius agar bisa menjadi instruktur yoga.
Dan ada juga yang sekedar untuk tampil eksis di media sosial.
Awalnya karena saya merasa butuh aja ya.
Merasa butuh karena aktivitas sehari-hari.
Senam, aerobik, renang, zumba.
Tapi semakin ke sini saya semakin menyadari bahwa yoga yang paling tepat buat saya.
Suka, cuma paling seminggu sekali sih.
Iya, lagi gerakan biasanya.
Mungkin kalau cowok kan kebanyakan kan mungkin dia kuat di bagian tangan.
Kadang-kadang ada gerakan yang harus sentuhin.
Seperti yang menahan badan di atas.
Maksudnya tangan di bawah menahan badan.
Yang berdiri, nah itu seperti itu sih.
Stand atau yang posisi crow yang melayang seperti itu.
Soalnya kalau cowok kan emang mungkin lebih kuat di sana.
Kalau cewek kan lebih fleksibel gitu.
Tidak mudah memang belajar pose-pose yoga seperti scorpion atau pungu mayurasana.
Namun ketika berhasil melakukannya bisa menjadi simbol eksistensi di media sosial. Waktu pertama.